Sejumlah anak-anak menangis ketakutan saat diajak orang tuanya mudik menggunakan transportasi kapal kayu barang di pelabuhan tradisional Jangkar Situbondo.
Meski sangat berbahaya karena harus bergelantungan di tengah laut, minimnya transportasi yang memadai ini membuat para orang tua tidak memiliki pilihan lain selain menggunakan transportasi ini.
Sejumlah anak ini menangis ketakutan saat dibopong untuk pindah dari sampan kecil menuju kapal barang yang disulap menjadi kapal pemudik tujuan jangkar Pulau Raas, Madura, Jumat pagi.
Balita ini terus menangis karena harus terpisah dari gendongan ibunya untuk bisa pindah ke kapal mudik di tengah laut pelabuhan tradisional Jangkar.
Meski sangat beresiko terpeleset dan tercebur ke laut, namun pengelola kapal dan otoritas pelabuhan Syahbandar Jangkar tidak memberikan alat keselamatan berupa pelampung.
Pemudik pun mengeluhkan minimnya transportasi layak sehingga mereka tidak ada pilihan untuk menumpang kapal kayu seperti ini.
Daripada nunggu lama-lama mending naik kapal yang kayu aja. Tapi sebenarnya kalau keluhannya sih kalau bisa kayak apa namanya itu kapal ferinya itu ditambah lagi, misalkan sehari itu berapa gitu. Soalnya kan yang mudik juga banyak.
Memasuki 7 hari jelang Lebaran, jumlah pemudik Kepulauan Raas dan Sapu di Sumenep, Madura mulai meningkat di pelabuhan tradisional Jangkar Situbondo.
Pengelola angkutan kapal barang pun memodifikasi kapal mereka menjadi angkutan mudik setelah mendapat izin berlayar dari otoritas Syahbandar Jangkar.
Mulai peningkatan jumlah penumpang.
Ya sudah ada sedikit-sedikit.
Sudah berapa hari saya baru berangkat.
Dibanding tahun lalu gimana?
Wah, ini tahun lalu susah daripada sekarang kan.
Meski di sebelah pelabuhan tradisional ini memiliki dermaga, namun pengelola kapal tetap menaikkan pemudik menggunakan sampan menuju kapal di tengah laut.
Para pemudik pun berharap pemerintah memperbaiki layanan angkutan mudik agar mereka tidak kesulitan dalam mengakses kapal untuk mudik.